Kepala Kepolisian Daerah Sumatera Selatan Irjen Pol Agung Budi Marioto menyatakan.
Ada kesalahan dalam pengambilan keputusan oleh anggota Sabara Polres Lubuk Linggau.
Dalam kasus penembakan mobil berisi rombongan keluarga saat digelar razia di jalan raya.
Polisi memang diberi kewenangan menilai situasi.
Tetapi keputusan menggunakan senjata boleh dilakukan apabila ada ancaman.
Pernyataan itu disampaikan Agung setelah membesuk para korban penembakan.
Di Rumah Sakit Bayangkara Polda Sumatera Selatan.
Kamis siang, Agung membesuk Novianti, Dewi Arlina,
Serta dua anak Genta Wicaksono dan Galih yang dirawat di ruang VIP rumah sakit tersebut.
Brigadir K, anggota Sabara Polres Lubuk Linggau telah dinyatakan bersalah dalam mengambil keputusan.
Saat ini tim gabungan Propam dan Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Selatan.
Sedang melakukan olah tempat kejadian perkara serta rekonstruksi kasus tersebut.
Agung menyatakan akan ada hukuman bagi yang bersalah.
Ataupun lalai dalam bertugas sesuai dengan aturan yang ditetapkan kepolisian.
Saya katakan salah.
Karena dalam exit post itu harus ada ancamannya.
Peraturan Kapolri nomor 1 2009 tentang penggunaan kekerasan.
Yang dimulai dari tangan kosong, himbauan tangan kosong sampai dengan tongkat polisi.
Sampai dengan terakhir memang dibenarkan dengan senjata boleh.
Tetapi kan harus ada ancaman yang berimbang.
Keluarga korban tewas yang mobilnya diberondong peluru oleh polisi.
Menyerahkan penanganan kasus penembakan kepada kepolisian.
Mereka menuntut kasus itu diusut tuntas dan anggota kepolisian yang bersalah ditindak tegas.
Sementara satu korban tewas telah dimakamkan di Rejang Lebong, Bengkulu.
Indrayani, salah seorang korban yang mengalami luka tembak di tangan dan tembus ke perut,
Rabu pagi dirawat di instalasi gawat darurat Rumah Sakit Muhammad Hussein, Palembang.
Sebelumnya, wanita berusia 33 tahun itu dirawat di Rumah Sakit Sobirin, Kota Lubuk Linggau.
Kalau kondisi sekarang sudah sadar, cuman kondisinya kurang stabil.
Sekarang lagi dirawat intensif dengan dokternya.
Polda Sumatera Selatan telah mengirimkan tim gabungan dari bidang profesi pengamanan.
Dan Reserse Kriminal Umum ke Polres Lubuk Linggau guna mengusut kasus penembakan ini.
Polda akan menindak tegas anggota yang terbukti lalai dalam bertugas.
Sementara Surtini, korban tewas dalam penembakan tersebut telah dimakamkan di Rejang Lebong, Bengkulu.
Jenazah Surtini sudah dimakamkan pada Selasa sore di pemakaman umum tidak jauh dari kediamannya.
Korban meninggalkan 5 anak dan 3 cucu.
Kapolri menyesalkan terjadinya penembakan oleh anggota kepolisian tersebut.
Mabes Polri dan Polda Sumatera Selatan melakukan penyelidikan untuk mengetahui kronologi kejadian.
Saya sangat menyesalkan.
Inilah sebetulnya pentingnya kemampuan diskresi kepolisian.
Anggota harus memiliki kemampuan untuk menilai secara subjektif apa yang dihadapinya saat itu.
Dan kemudian mengambil tindakan yang tepat.
Mengambil tindakan tepat ya, dalam rangka untuk menjaga keselamatan publik.
Nah, kita lihat bahwa penilaian yang bersangkutan itulah pelaku kejahatan.
Tapi setelah dicek ternyata bukan pelaku kejahatan.
Jadi ini mungkin ada tindakan diskresi yang mungkin kurang tepat.
Selasa 18 April, Surtini bersama rombongan yang terdiri dari anak, cucu, dan menantu akan menghadiri pesta pernikahan kerabat.
Mereka menumpang mobil sedan milik Diki kenalan anaknya.
Saat melintas di Kelurahan Simpang Periuk, Kota Lubuk Linggau,
Pengemudi menerobos razia dan tidak mau diberhentikan oleh polisi.
Polisi mengejar mobil tersebut dan memberondong dengan senjata api.
Satu orang tewas dan lima lainnya mengalami luka tembak, termasuk seorang anak berusia 3 tahun.
Kapolda Sumatera Selatan Irjen Polisi Agung Budi Marioto.
Menyesalkan peristiwa penembakan mobil yang ditumpangi satu keluarga di Lubuk Linggau oleh anggota kepolisian sendiri.
Kapolda menyatakan akan memberikan sanksi tegas terhadap anggota.
Jika terbukti bersalah melakukan penembakan tersebut.
Peristiwa penembakan itu terjadi pada hari Selasa kemarin.
Ketika itu sekitar pukul 10 pagi.
Polres Lubuk Linggau dan Polsek Timur 1 Kota Lubuk Linggau menggelar razia cipta kondisi.
Di depan SMA Negeri 5 Lubuk Linggau di Jalan Fatmawati Soekarno.
Tiba-tiba sebuah mobil sedan melintas dan tidak mau berhenti.
Mobil bahkan hampir menabrak petugas.
Polisi akhirnya mengejar mobil tersebut.
Lalu terjadilah peristiwa penembakan oleh polisi di Jalan SMB 2 Kelurahan Margamulya.
Mobil ternyata berisi 8 orang yang merupakan satu keluarga.
Seorang meninggal dunia akibat luka tembak di dada.
Dan 6 lainnya terluka tembak termasuk seorang balita berusia 3 tahun.
Seorang penumpang berusia 6 tahun tidak terluka.
Dalam keterangan persnya, Kapolda Sumatera Selatan Irjen Polisi Agung Budi Martoyo menyatakan
Bahwa terduga pelaku penembakan adalah Brigadir K.
Kapolda juga mengakui bahwa Brigadir K terus menembak meski mobil sudah dalam keadaan berhenti.
Tim Polda gabungan dari Propam dan Polres masih memeriksa yang melakukan penembakan.
Berinisial Brigadir K, Kupang ya, K.
Nanti hasil pemeriksaan itu, kalau memang mengarah ke tersangka, maka saya akan proses hukum.
Sampai dengan hukum pidana.
Sejauh ini, Tim Propam Polda Sumatera Selatan telah memeriksa 11 saksi, termasuk
Kapolsek Timur 1 Kota Lubuk Linggau.
Jung Sintawati, CNN Indonesia.